Mainkan gamenya, dapetin plusnya. Acara teh jadi kacau balau. Disampaikan teu? Udah, Umi, udah disampaikan.
Kalau urusan mereka mau datang atau tidak kan bukan urusan kita. Kita juga kagak bisa mastiin. Tingalinya Umi mau konfirmasi ke Haji Sulam sama Haji Muhyiddin. Kalau sampai kalian teh bohong,
Umi teh sudah tidak mau lagi hubungan sama Ken. Putus. Blason nggak matching, Mang. Ame usia, ame muke nggak matching. Iya sih, Blason yang itu di.
Ya masalah itu.
Kayak badut Ancol.
Rob, kalau yang sekarang ini.
Lela pakai ini luar biasa, Rob.
Mang Ojo teh kagak pernah lihat.
Lela dandan seperti ini.
Laila lagi jatuh cinta kali.
Jatuh cinta ya?
Enggak. Mang Ojo tahu.
Lela teh jatuh cinta sama Mang Ojo.
Lela, masa jatuh cinta sama ketekek?
Udah.
Pagi-pagi udah ketawa.
Yaudah yuk, John, kita berangkat yuk.
Udah, Rob, jalan, jalan.
Hati-hati Rob, Joni.
Perempuan kayak gitu ntar ngengkes.
Tidak mau datang ke cara pengajian uminya.
Penghargaan.
Umi teh bikin pengajian teh buat Haji Sulam.

Iya teh memang bener-bener keluarga teh.
Kacang lupa sama kulitna.
Ente ngerti menghargai orang yang senasib.
Si Entin teh ka mana ya?
Nyadar deui tos lami.
Ih, ngapain wae sih?
Ayo atuh ke rumahnya Haji Sulam.
Entin teh mules.
Naon atuh pake mulus-mulus segala.
Entin teh sudah tidak tahan lagi ini.
Umi teh mau ke rumahnya Haji Sulam sama Haji Muhyiddin.
Umi teh pengen tahu.
Kenapa mereka teh tidak mau datang ke pengajian Umi?
Aduh, Entin teh sudah tidak tahan atuh.
Udah ketahan kan?
Kantin bilang sudah tidak tahan atuh.
Jadi pahalanya lebih gede.
Mau dibantuin?
Nyapunya.
Ya, dengan senang hati, Jamal.
Kita sih mau.
Banget.

Nanti bikin baju Jamal malah kotor.
Motor.
Kotor karena membersihkan rumah Allah.
Insya Allah akan lebih bermanfaat daripada kita membersihkan diri kita.

Menginjakan kaki kita di rumah Allah.
Lagian kalau kita pengen sholat.
Atau kita membersihkan bagian yang kotor.
Ilmu agamanya Jamal tinggi juga ya, Tar.
Ingat, dia ada yang lebih tinggi.
Daripada pemilik ilmu itu sendiri.
Yaitu Allah.
Wa Ta'ala.
Kayaknya arah kemari deh.
Kayaknya dia mau nyari kita nih, Tar.
ya mendingan kita cari aja
Ane sih kagak berani, Mal.
Ngadepin dia sendirian.
Yuk, ngumpet yuk.
Biar ada yang nyapu.
Ente nyapu sendiri ya, Mal.
Kalau ada yang nyari kita.
Jangan dibilangin kita ya, deh.
Kita mau ngumpet dulu.
Malingnya aya teu?
Mereka teh ada apa tidak?
Mereka ada di dalam masjid kok.
Teriakan Umi Nok dia bilang apa?
Umi Enok udah tahu.
Kalau kita ngumpet di mari.
Siapa yang ngasih tahu sih?
Ya siapa lagi?
Kalau yang nggak bantuin nyapu kita tadi si Jamal.
Kayaknya teh Umi.
Mereka teh teu boga telinga.
Suara Umi aja sampai nggak.
Kedengeran.
Bisa jadi nya, Tin.
Mali, apa perlu?
Umi samperin kalian teh. Ka dieu. Keluar. Gimana dong?
Itu mereka, Umi.
Yaudah kalau gitu.
Ane permisi dulu masuk masjid ya.
Hatur nuhun ya, Jang.
Undangan yang Umi suruh kasih ke Haji Sulam.
Sama Haji Muhyiddin disampein tak?
Umi Nok ini marahnya lebih sadis.
Daripada Haja Maimunah.
Iya, lebih ganas dan garang, Mal.
Aduh, aduh.
Naon cicing wae? Jawab pertanyaan Umi.
Ieu teh malah sarak susuk sorangan.
Gara-gara kalian teh sampaikan undangannya.
Ke Haji Sulam sama Haji Muhyiddin.
Mereka teh datang ke rumah.
Tamu-tamu sudah pada nunggu.
Kalian teh kumaha sih?
Jadi kacau balau.
Udah disampein ke Haji Sulam sama Haji Muhyiddin.
Kalau urusan mereka mau datang atau tidak.
Bukan urusan kita.
Kita juga kagak bisa mastiin.
Tingali nya.
Umi mau konfirmasi ke Haji Sulam sama Haji Muhyiddin.
Kalau sampai kalian teh bohong.
Umi teh sudah tidak mau lagi hubungan sama Ken.
Putus hubungan Umi sama kalian.
Umi paling tidak suka kalau dibohongin.

dia nih nyebelin tuh si jamal nih
Ini si Jamal nih.
Dia lagi sholat.
dia lagi diapain ya
Ngapain ya?
Kita tunggu sampai kelar sholat aja, Ma.

Gue setuju.
Nanti habis dia selesai sholat.
baru kita kerjain

Orang kayak begini emang kagak bisa dipercaya.
dia nyebelin lama lama
dia nyebelin lama lama
Waalaikumsalam.
Ngapain Mak Elok kemari?
Mau pamer perhiasan?
Hah.
Asal Mak Enok tahu ya.
Perhiasan yang dirampok kami punya itu sudah ketemu.

Pak Haji.
Teh datang ka dieu.
Bukannya mau ngomongin perhiasan.
Tapi saya.
Mau minta penjelasan.

Kenapa tuh tidak mau datang ke acara pengajian di rumah saya?
Bisa nambah pusing nih.
Kalau ikut urusan sama Mak Enok.
Rum udah pernah ngerasain gimana tajamnya ucapan Mak Enok.
bisa nambah pusing deh
kalau ikut urusan sama mak enok
waktu itu sama rum
Lebih baik menyingkir aja deh daripada sakit hati.
Kalau Pak Haji terima undangan dari saya.

Kalau Pak Haji tidak datang.
eji tidak menghormati yang mengundang
Nggak pernah kan?
Itu berarti Mak Nok nggak menghargai saya.
Selaku orang yang terhormat dan sesepuh di sini.
pak haji punya enak ya
Kumaha sih? Kan.
Mali sama Tarmiji teh sudah menyampaikan pesan undangan.
Kenapa tuh Pak Haji tidak mau datang?

Pak Haji. Kalau Pak Haji teh sudah terima eta undangan, eta.
Kita wajib harus datang.
Kalau Pak Haji tidak mau datang, eta teh sama.
Sama artinya kalau Pak Haji tidak menghargai saya.
Tidak menghormati saya.
Saya nggak pernah dapet tuh undangan dari dia.
Sudah pasti saya nggak bisa datang.
Maaf ya, saya ini orang sibuk.
Jadi untuk menghadiri pengajian kecil-kecilan di rumah Mak Enok tuh.
Saya orang sibuk.
Nggak ada waktu saya.
Sesibuk-sibuknya Pak Haji.
Masa teh 1 jam 2 jam saya tidak bisa datang?
Jangankan sejam 2 jam.
Satu menit, 2 menit aja.
Saya nggak ada waktu untuk berbincang bincang dengan Mak Enok.
ada apa pak haji
Haji. Lu jaga toko yang benar.
Gua mau istirahat dulu.
Beres, Pak Haji.
Pak Haji teh kunaon?
Katanya teh sibuk.
Ah, istirahat itu adalah sebagian dari kesibukan saya.
Pak Haji Muhyiddin teh sombong.
Lo aneh, bro, enak. Iya dong. Belajar ini.
Pijat di mana lo?
Peternakan kuda.
Emang kagak tahu, friend, kalau.
Anakan kuda sebulan. Biasa mijitin.
Memijit kuda gitu. Ye, berasa nggak kalau dipijit kayak kuda?
Kagak. Iya, jangan GR makanya.
Rumana sedih banget romannya.
Iya, gue juga ikutan sedih.